Boleh digambarkan ke kita di sini, se ekstrim apa sih cuaca di Inggris, bahkan sekarang disebut paling panas bahkan yang pernah dialami oleh warga Inggris sekarang?
Oke, jadi sebenarnya Mbak, untuk orang Indonesia itu mungkin 30, 38, itu mungkin kita biasa ya, panas itu misalkan di Bekasi.
Atau misalkan apalagi kota-kota Indonesia yang di garis khatulistiwa itu sebenarnya kita biasa dengan situasi seperti itu.
Tetapi yang agak berbeda ini adalah.
Karena iklim di Inggris ini tidak humid atau tidak lembab.
Jadi panasnya itu panas kering, jadi panasnya itu panas kering dan panas membakar gitu. Bahkan beberapa orang walaupun sudah terbiasa dengan cuaca panas,
Biasanya kulitnya tidak terbakar, di sini kulitnya bisa terbakar karena panasnya itu adalah panas yang kering dan panas yang nyelkit gitu, Mbak.
Itu sih perbedaan cuaca panasnya seperti itu.
Rara sudah berapa lama berada di
Inggris, di London?
Aku udah 3 tahun, Mbak. Oke.
Kalau dibandingkan di bulan yang sama, di bulan Juli di tahun-tahun sebelumnya, perbandingan suhunya seperti apa sih?
Sebenarnya kan ini masih masuk summer kan?
Iya, masih masuk summer.
Jadi perbedaannya itu bahwa panasnya itu biasanya masih disertakan ada sedikit angin-angin dingin, tapi tahun ini tuh benar-benar panas yang seperti membakar. Panasnya itu.
Matahari sepertinya seperti.
Kita kalau kita.
Kalau aku boleh menambahkan juga, Mbak, yang membuat panas itu bukan hanya suhunya, tapi karena London atau Inggris ini dia adalah negara empat musim kan.
Jadi mereka memang tidak terbiasa untuk cuaca panas karena dalam setahun hanya beberapa bulan cuaca panas, hanya summer kan.
Oleh karena itu banyak infrastruktur atau bangunan-bangunan itu dia tidak terbiasa dan tidak beradaptasi dengan hal-hal panas. Kalau misalkan tahun-tahun sebelumnya itu kita cukup dengan kipas angin.
Tahun ini saat panasnya itu dahsyat, banyak bangunan yang tidak siap gitu loh, apalagi infrastruktur tidak siap.
Makanya banyak untuk kita nih para pengguna public transport misalnya ya, underground atau misalnya kereta bawah tanah itu banyak yang delay.
Teman-teman saya yang dari Birmingham atau Manchester ingin berangkat ke London, itu semua trainnya dibatalkan, di cancel semua. Karena apa?
Karena rel keretanya terbakar.
itu kan sangat berbahaya sekali karena mereka memang tidak biasa
Memang tidak biasa dengan cuaca seperti ini.
Terus misalkan flat saya dan banyak flat-flat mayoritas ya, kecuali yang orang tinggal di daerah yang agak menengah ke atas, itu kita memang tidak ada AC, adanya heater.
Dan juga temboknya ini adalah didesain untuk menangkap panas dan menangkap kehangatan.
Karena saat ini sedang panas sekali.
Itu akan
Jadi di dalam rumah itu kita di panasnya nih, seperti dalam sauna rasanya.
Seperti suntuk gitu.
Suntuk dan juga sumuk gitu di dalam ruangan itu, panasnya tuh terperangkap. Begitu sih, Mbak. Rara,
Di bulan Juli, kalau di tahun-tahun sebelumnya, maksimal dia ada di suhu berapa?
Suhunya biasanya kita 26, 27 itu orang-orang adalah panas yang ideal, Mbak.
Jadi kalau misalkan summer summer tahun lalu tuh kita dapat.
Kadang 30 juga, tapi 30 awal nggak nyampe, tidak nyampe 38, 37 itu.
Nah, kalau cuaca seperti itu orang-orang malah senang.
Kita malah makan siang di park, makan siang di taman, duduknya di luar, outdoor, dan lain-lain.
Tapi kemarin itu jalanan itu agak sepi.
Orang-orang juga banyak dikasih warning atau peringatan untuk jangan lupa minum minum banyak air.
Jangan terlalu lama di luar karena memang kondisi dan juga resiko dehidrasinya itu sangat tinggi, Mbak.
Rara, artinya ini juga berdampak pada penyesuaian aktivitas warga nggak?
Kalau tadi kan Rara sebutkan karena rel kereta itu udah saking panasnya, ya kan, itu juga jadi menghambat.
Artinya ada penyesuaian terhadap aktivitas warga sehari-hari, misalkan jam bekerja, kemudian jam anak-anak sekolah, pelayanan transportasi publik, itu ada efek ke sana?

itu boleh disuruh milih kalian mau workshop belum nggak ini lagi ada heatwave gitu
Ada graduation. Graduation.
Itu ada yang ada hari Rabu, sedangkan puncak heatwave itu diprediksi hari Senin dan Selasa.
Untungnya hari Rabu tuh hujan.
Tapi kata profesor saya, kalau misalkan heat wave itu berlangsung pada hari H graduation, bisa jadi graduationnya.
Jadi memang itu adalah sebuah hal yang benar-benar harus diantisipasi.
Gitu, karena memang berbahaya. Iya.
Ya, bahkan ini juga sebabnya ya Inggris mengkategorikan ini sebagai darurat nasional karena memang melihat efeknya.
Nah, imbauan dari pemerintah Inggris seperti apa menghadapi rekor tertinggi cuaca terpanas saat ini?

Terlalu banyak beraktivitas di luar ruangan.
Saya nggak tahu, mungkin AC 18 derajat udah nggak terlalu ngaruh di sana untuk menangkal cuaca yang sangat-sangat terik pastinya.
Saya sih personally cuma banyak ini aja sih Mbak, himbauan.
Tapi himbauan ini yang membuat saya bersyukur itu adalah himbauan ini sudah diberikan dari beberapa minggu ke belakang ya. Jadi kita memang sudah bisa menyiapkan.
Sendiri gitu. Oh, oke, prediksinya kita.
Sendiri, oh oke nih akan ada heat wave seperti apa.
Jadi orang-orang di sosial media tuh banyak berbagi tips and tricks.
Misalnya ada banyak orang tuh misalnya di TikTok, di Twitter itu sering bilang kalau oh kalau misalnya terlalu panas hanya ada kipas angin tidak ada AC.
Gantung handuk dingin di depan kipas angin.
Jadi nanti angin yang dikeluarkan kipas angin itu jadi agak lebih adem dengan adanya handuk dingin ini seperti itu.
Jadi seperti itu aja sih, Mbak.
Karena memang tidak banyak yang bisa dilakukan untuk individu gitu ya.
Oke, ada informasi nggak?
Ini akan berlangsung sampai dengan berapa lama, berapa hari ke depan atau berapa pekan ke depan?
Terus hari ini masih tetap bertahan di suhu yang samakah?
Atau mungkin sudah mulai berangsur turun?
Jadi sudah berangsur turun, Mbak.
Jadi heat wave itu biasanya dari minggu ke belakangnya, puncaknya itu kan Senin Selasa itu ya.
Jadi seminggu belakang itu memang juga cuaca lumayan panas.
Kita sudah merasakan oke, ini ada gelombang panas, puncaknya Senin dan Selasa.
Tapi Selasa malam itu untuk London ya, saya kurang tahu untuk kota-kota lain, tapi untuk London itu justru turun hujan. Tapi bukan.
Adem gitu, Mbak, pokoknya turun hujan.
Lalu hari selanjutnya, hari Rabunya itu sudah banyak angin dingin.
Dan ada rintik hujan sedikit kayak gerimis gitu lah, tapi bukan hujan hujan deras gitu lah.
Tapi jadi sekarang ini cuacanya cerah, tapi masih ada angin-angin dingin.
Jadi sudah menurun sih, Mbak.
Oke, sudah berangsur turun ya intinya ya angkanya.
Terima kasih Rama Alifa, warga negara Indonesia yang berada di London, Inggris.
Tetap jaga kesehatan.
Rara, selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam, Mbak Tiffany, terima kasih.